Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati Bapak Ibu sekalian, khususnya masyarakat Aceh di mana pun Anda berada.
Saya masih mengingat 17 tahun yang lalu, tepatnya 26 Desember 2000.
Gempa 9,8 skala Richter mengguncang Aceh.
Saat itu hari Minggu.
Saya sedang menghabiskan waktu bersama keluarga.
Dan pada saat itu saya mendapat kabar.
Gempa itu dari berita di televisi hingga malam hari.
Belum tergambar jelas dampak guncangan gempa tersebut.
Karena informasinya pun masih sangat minim.
Senin pagi keesokan harinya,
Baru kita mengetahui kerusakan yang diakibatkan.
Gempa itu begitu dahsyatnya.
Ternyata mengakibatkan tsunami yang begitu besar.
Dan meluluhlantakkan daratan Aceh.
Gelombang tsunami juga menerjang kawasan Provinsi Sumatera Utara.
Hingga negara tetangga seperti Thailand, Sri Lanka, dan beberapa negara Asia Selatan.
Tanpa bermaksud membuka luka lama dari bencana tersebut.
Namun kita ingat, dunia ikut menangis.
Saya dan keluarga juga ikut menitikkan air mata.
Menyaksikan itu semua.
Meskipun hanya melalui layar kaca.
Kemudian saya bergegas melakukan koordinasi dengan semua pihak.
Untuk membantu saudara-saudara kita di Aceh dan Sumatera Utara.
Saya juga memerintahkan Trans TV pada saat itu.
Untuk segera membuka dompet amal.
Menggalang dana dari pemirsa.
Di samping dana pribadi.
Dan dari seluruh perusahaan-perusahaan yang saya naungi.
Bantuan langsung untuk korban bencana tsunami di Aceh itu pun
Saya sendiri yang mengkoordinasikannya.
Derita Aceh akibat tsunami.
Mengundang solidaritas semua insan bangsa.
Untuk bahu-membahu memberikan bantuan ke korban bencana tsunami Aceh.
Seperti pemilik Susi Air, Ibu Susi Pujiastuti.
Saya ingat waktu itu.
Beliau berkenan meminjamkan pesawat yang dimilikinya pada waktu itu baru satu buah.
Untuk digunakan memberikan bantuan langsung kepada para korban tsunami di Aceh.
Dengan menggunakan logo Trans TV.
Di hari kedua setelah bencana.
Saya langsung terbang ke Medan.
Menyusul Pak Ishadi SK yang sejak hari pertama sudah berada di sana.
Sedikit bercerita mengenai sulitnya mengakses.
Jalur pendaratan yang rusak untuk mendarat di Meulaboh.
Pesawat Cessna berkapasitas 12 orang penumpang itu.
Menjadi pesawat pertama yang mendarat di Meulaboh.
Pasca tsunami Aceh menimpa.
Butuh persiapan serangkaian simulasi di medan.
Untuk kemudian pesawat itu bisa berhasil mendarat di jalur pendaratan yang rusak di Meulaboh.
karena menara pengawasnya pun rusak

Pesawat tersebut harus melakukan orientasi fisik dengan mengelilingi landasan beberapa kali.
Untuk melihat celah pendaratan yang memungkinkan.
Selama 2 minggu saya bolak-balik antara Aceh dan Medan.
Menggunakan pesawat untuk memimpin langsung penyaluran bantuan di Aceh.
Saya sempat menginap di pendopo yang saat itu dijadikan sebagai posko koordinasi bantuan.
Bencana tidak hanya

Tapi juga menghilangkan banyak masa depan generasi muda kita.
Yaitu anak-anak yang kehilangan orang tuanya di lokasi kejadian tsunami yang menimpa.
Saya melihat pemandangan yang menyayat hati.
Banyak terdengar tangisan anak-anak kecil karena kehilangan orang tua dan sanak saudaranya.
Kalaupun di antara mereka masih ada yang memiliki orang tua.
Namun mata pencaharian keluarganya pun sudah hilang.
Merasakan keputusasaan anak-anak tersebut.
Saya tergerak untuk membantu mereka untuk tetap memiliki harapan.
Memiliki masa depan.
Atas dasar itulah saya mencari cara untuk menyelamatkan mereka.
Memasukkan mereka dari teman saya seorang putra Aceh.
Saudara Jufli Bahruni yang saat kejadian sedang melaksanakan ibadah umroh.
Saya menelepon beliau.
Saya mengutarakan bahwa saya ingin mendirikan sebuah rumah penampungan bagi anak-anak korban bencana tsunami.
Lalu Jufli yang pada saat itu berada di Mekah berunding dengan almarhum Bapak Ibrahim Risyad.
Menyarankan kalau saya ingin membangun rumah penampungan bagi anak-anak korban bencana tsunami Aceh.
Sebaiknya jangan di Aceh.
Tetapi di Medan.
Karena dengan pertimbangan untuk mengurangi
Trauma bagi anak-anak tersebut.
Untuk itulah saya mendirikan Rumah Anak Madani yang berlokasi di Jalan Raya Veteran, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Karena anak-anak perlu tempat bernaung yang baru.
Dan tetap harus menjalankan, melanjutkan pendidikan mereka.
Kelak mereka harus bertahan hidup setelah dipulihkan dari trauma yang mendalam.
Kata Madani sengaja dipilih karena.
Mengandung arti peradaban.
Tidak mungkin peradaban mampu diwujudkan.
Tanpa didasari pendidikan yang layak dan keahlian yang mumpuni.
Misi saya adalah memutus kemiskinan lewat pendidikan.
Dengan ridho Allah Subhanahu wa.
Asrama bagi anak-anak korban tsunami Aceh yang bernama Rumah Anak Madani dibangun.
Banyak pihak yang terlibat dalam pembangunan Rumah Anak Madani.
seperti perusahaan perusahaan di jalan raya peteran kabupaten deli serdang sumatera utara utara
Dan dari penggalangan dana dari pemirsa Trans TV.
PTPN 2 pun memberikan pinjam pakai tanah tanpa batas waktu seluas 3 hektar.
Dan pembangunan asrama dilakukan oleh PT Total Bangun Persada.
Menggunakan dana sebesar 14 miliar rupiah, Rumah Anak Madani mulai dibangun pada 5 Februari 2015.
Wakil Presiden saat itu Bapak Jusuf Kalla yang meletakkan batu pertama.
Bulan kemudian, tepatnya pada 25 Desember 2005, seluruh sarana telah rampung.
Dan anak-anak korban tsunami pun sudah menempati asrama itu.
Presiden SBY pada saat itu yang meresmikan dengan almarhum Ibu Ani Yudhoyono.
Dan datang pula Presiden Timor Leste sana.
Gusmao. Seiring berjalannya waktu,
Rumah Anak Madani yang awalnya sebagai rumah penampungan anak-anak korban bencana tsunami.
Aceh. Kemudian berkembang menjadi sekolah unggulan CT Arsa Foundation.
Istri saya, Anita Ratnasari, yang kemudian memimpin berdirinya sekolah unggulan CT Arsa Foundation ini, memfasilitasi semua fasilitas secara gratis.
Gratis. Semua anak yang tinggal di rumah.
Anak-anak dari Sumatera Utara yang tidak mampu, namun memiliki intelijensi tinggi, bersekolah di sekolah menengah.
Atas unggulan CT Arsa.
Karena akhirnya anak-anak Aceh itu mampu menjadi pribadi yang unggul, beriman, cerdas, berkarakter.
Dan bermanfaat bagi sekitarnya.
Para siswanya pun telah berhasil menorehkan berbagai penghargaan dan prestasi.
Dan yang lebih membanggakan, dan saat ini ya, apabila kita melihat anak-anak Aceh yang dahulu kehilangan harapan.
Saat ini telah menjadi sarjana lulusan universitas-universitas terbaik di negeri ini.
Dan telah bekerja di pemerintah pusat maupun pemerintah daerah dan perusahaan-perusahaan yang ternama.
Selalu ada hikmah besar di balik bencana.
Gotong royong, solidaritas, dan rasa persaudaraan oleh seluruh rakyat Indonesia.
Bergerak membantu Aceh pada saat itu.
Membantu masyarakat Aceh tanpa terkecuali untuk bangkit dan hidup lebih baik.
Itulah modal bangsa kita.
Aceh mengajarkan kita merajut persaudaraan.
Aceh mengajarkan kita menjalin solidaritas.
Dan Aceh mengajarkan kita bahwa selalu ada asa dan untuk bangsa yang kita cintai.
Selama kita mau berdoa dan berusaha.